Komuter lain jurusan Bekasi Jakarta Kota diduga anjlok saat memasuki stasiun Kampung Bandan, Jakarta Utara, Jumat siang.
Sementara itu petugas keamanan stasiun berusaha menghalangi awak media saat meliput komuter lain yang diduga anjlok tersebut.
Sejumlah petugas yang berada di lokasi sedang berupaya melakukan evakuasi terhadap KRL tersebut.
Sementara awak media yang akan meliput Commuter Line yang diduga anjlok sempat dihalang-halangi petugas keamanan di sekitar lokasi.
Hingga Jumat siang belum ada keterangan tentang penyebab kejadian ini.
Namun PT Kereta Komuter Line Indonesia menginformasi adanya kendala operasional perjalanan KRL KA 1481 Bekasi Jakarta Kota pada pukul 9.40 waktu Indonesia Barat.